Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Wahyu Setyo Pranoto SH SIK MIK.
Dengan pidana penjara selama 2 tahun dan 6 bulan.
Putusan tersebut diputuskan oleh Hakim Agung Profesor Dr. Suryajaya SHM Hum.
Selaku Ketua Majelis dan Hidayat Manao SHMH.
Serta Jupriyadi SHM Hum, Hakim Agung sebagai anggota.
Demikian informasi yang dapat kami sampaikan.